Anda masih bersama kami di Political Show dan tadi kita sudah membahas soal koalisi-koalisi.
Ternyata untuk pemilihan siapa yang jadi capres ataupun siapa yang jadi cawapres itu tergantung.
Dari kerelaan hati ataupun tabayunnya Pak Prabowo Subianto dengan Muhaimin Iskandar, dengan Gus Ami.
Begitu ya. Jadi nanti mereka akan berdiskusi berdua, berunding, nah menentukan siapa yang jadi.
RI 1, RI 2 untuk maju dalam kontestasi Pilpres. Nah, kita tinggalkan soal koalisi, saya mau ke Mas.
Usman, soal isu-isu yang mungkin bisa menjadi ganjalan Pak Prabowo di Pilpres 2024 apa saja?
Kita lihat di belakang, kita sudah merangkum beberapa lembaga survei yang kemudian merangkum.
Beberapa isu yang menjadi concern di Pilpres 2024. Ternyata mayoritas adalah isu ekonomi ataupun isu
Menciptakan lapangan kerja, mengurangi pengangguran, kemudian harga-harga kebutuhan pokok. Ini.
Ada lagi mungkin surveinya? Oke, ini versinya Carta Politika. Sekali lagi nomor 1 adalah kenaikan
Harga bahan pokok, kemudian kemiskinan tetap ekonomi, pengangguran, daya beli yang rendah.
Meningkatnya hutang negara. Oke, ada lagi? Ya, ini PRC juga sama, soal ekonomi mampu meningkatkan.
Kesejahteraan rakyat, mampu memperjuangkan kepentingan rakyat, dan figurnya jujur, mampu.
Memberantas korupsi dan figurnya tegas serta berwibawa.
Semua kali ya. Oke. Mas Usman, kalau dilihat tadi dari tiga lembaga survei yang kemudian kita
Rangkum, ternyata responden ataupun pemilih 2024 tidak peduli dengan isu HAM. Tergantung kita.
Mempersepsikan isu HAM dalam pengertian seperti apa? Isu hak asasi manusia bisa dalam arti keadilan.
Politik, kebebasan, demokrasi politik, bisa juga dalam arti keadilan sosial, distribusi ekonomi.
Demokrasi ekonomi. Apa yang tadi tergambar sebenarnya isu-isu kebebasan ekonomi.
Atau demokrasi ekonomi sebagai bagian dari apa yang diinginkan oleh masyarakat dunia.
Dalam mewujudkan hak asasi manusia.
Itu semuanya tertuang di dalam Covenant Hak Internasional tentang hak-hak sipil.
Dan hak hak ekonomi, sosial, budaya.
Jadi saya tidak melihat ada perbedaan atau ada keterpisahan.
Antara masalah-masalah hak asasi manusia di dalam hak hak sipil dan politik.
Dengan hak hak ekonomi sosial budaya.
Buruh ketika dia ingin sejahtera meningkatkan upah buruhnya.
Dia ingin berserikat, artinya dia ingin punya hak dan kebebasan sipil.
Dia ingin punya hak untuk berpendapat, dia ingin punya hak untuk berepresi.
Dan dia punya hak untuk berserikat, bahkan mogok kerja.
Jadi sulit membedakan antara isu-isu kesejahteraan sosial.
Kesejahteraan ekonomi dengan isu-isu kebebasan politik, kebebasan individu.
Sebagai satu bagian yang tidak terpisahkan dari isu demokrasi dan hak asasi manusia.
Tapi Mas Usman, kalau kita lihat kasus pelanggaran HAM berat.
Yang muncul pada tahun 2014 kemudian 2019 ini tidak muncul.
Mindset responden untuk Pilpres 2024. Anda melihatnya seperti apa ini?
Saya sih karena memang si tantangannya kan berubah.
Tantangan hari ini dengan pandemi, orang banyak terdampak secara ekonomi.
Secara sosial. Bahkan sekarang krisis ekonomi dunia juga sudah semakin terlihat.
Di depan mata.
Pelambatan ekonomi banyak negara Eropa banyak mengalami itu.
Misalnya Yunani misalnya gitu, atau Inggris gitu ya, atau Amerika, bahkan Indonesia juga akan.
Mengalami itu semua.
Nah, ini yang saya kira dilihat di depan mata.
BBM akan naik misalnya gitu.
Atau berbagai harga kebutuhan.
Buruh kan protes ke jalanan beberapa tahun terakhir, 3 tahun terakhir.
Karena upahnya tidak naik-naik sementara kebutuhan pokok itu meningkat.
Dari mulai misalnya BBM dan lain sebagainya.
Jadi saya kira masyarakat memang perlu jawaban yang paling konkret atas realitas.
Kehidupan mereka hari-hari.
Jadi wajar dan saya bisa mengerti kenapa misalnya prioritas kesejahteraan, prioritas ekonomi.
Itu menjadi prioritas utama misalnya dibanding dengan agenda agenda yang telah.
Tapi bukan berarti bahwa isu isu yang lampau itu tidak.
Nah, di sini kita butuh sosok negarawan.
Sosok negarawan itu bukan sosok yang mengikuti apa kata persepsi masyarakat.
Misalnya tercermin dalam survei-survei.
Kalau itu biasanya pemimpin-pemimpin yang sifatnya populis gitu.
Dia hanya melihat sentimen populer di masyarakat.
Itu yang dia ikuti gitu.
Padahal seorang pemimpin itu butuh visi.
Kalau tadi Gus Jazuli bilang, ini sudah ada perahu, sudah ada orang.
Artinya sudah ada nakoda.
Sebenarnya yang perlu itu layar dan mau ke mana kita berlayar.
Nah, itu yang saya kira tergambar dari persepsi masyarakat.
Tapi juga seorang pemimpin harus punya visi ke depan.
Dalam berbagai bidang hak asasi manusia, misalnya penghapusan hukuman mati.
Itu bukan karena persepsi yang dibentuk di dalam masyarakat melalui survei.
Banyak negara-negara maju bahkan kalau disurvei hukuman matinya mungkin lebih.
Banyak didukung daripada dihapuskan.
Nah, tapi banyak praktik di dunia negarawan-negarawan besar yang menghapuskan.
Hukuman mati itu lebih karena visinya.
Lebih karena pengetahuannya, karena kesadarannya bahwa secara ilmiah tidak.
Itu menimbulkan efek jera.
Itu contoh aja gitu.
Visi-visi seorang leader.
Nah, visi-visi itu yang jadi tantangan saya kira di dalam jadi tantangan ya pada Pilpres 2024.
Tapi kalau tadi visi ekonomi yang mungkin akan dititik beratkan oleh capres-capres.
Termasuk Pak Prabowo Subianto begitu ya pada Pilpres 2024. Seberapa penting
Visinya Pak Prabowo nanti diperlukan soal HAM nanti di 2024.
Kalau dari penjelasan Bung Daniel tadi saya belum melihat itu.
Kalau saya baca adalah misalnya soal persatuan gitu ya, atau pernyataannya.
Partai Gerindra juga menekankan kenapa Prabowo mencalonkan diri lagi sebagai
Presiden ingin memperkuat Pancasila, ingin memperkuat persatuan dan kesatuan.
Tapi jangan lupa bahwa sejarah dalam kontestasi elektoral yang lalu.
Itu memperlihatkan betapa sosok Prabowo dan para pendukungnya bukan sosok yang
Ingin memperkuat Pancasila.
Bukan yang ingin memperkuat misalnya persatuan dan kesatuan.
Di situ saya muncul pertanyaan sebenarnya, kenapa Gerindra beraliansi dengan
Kenapa? Karena subkultur politik dari kedua partai ini berbeda.
Subkultur politik Gerindra misalnya itu lebih banyak berasal dari subkultur nasionalisme.
Yang sifatnya monolitik.
Nah, sementara yang Partai Kebangkitan Bangsa itu nasionalisme yang pluralistik.
Yang satu lebih menghargai hak asasi manusia, yang satu tidak.
Yang satu lebih mengagungkan negara totaliter atau negara misalnya integralistik.
Yang satu lagi negara demokratis, mengandaikan keberagaman dan seterusnya.
Gerindra lebih dekat dengan HTI, dengan FPI.
Secara keormasan PKB lebih dekat dengan misalnya Banser, Ansor gitu.
Secara misalnya secara apa lagi?
Secara sosok ya.
Prabowo lebih berasal dari tradisi abangan.
Cak Imin berasal dari tradisi santri.
Dari dulu sebenarnya nggak bisa ketemu ini gitu.
Jadi ketika ada aliansi itu saya melihat ini tidak ada aliansi yang sifatnya ideologis.
Tidak ada aliansi yang sifatnya strategis.
Kecuali aliansi taktis atau aliansi pragmatis untuk.
Duduk di kursi presiden.
silahkan bang daniel dijawab
Silahkan Bang Daniel dijawab gimana? Tidak ada visi misi mempersatukan.
Menurut saya apa yang disampaikan Bung Usman ini sesat nalar ya.
Nalarnya kenapa?
Karena begini, Anda tidak bisa menjustifikasi seorang pemimpin.
Atau partai politik dari mereka yang mendukung.
Misalnya kemarin jelas pasangan ada Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Jadi ada kelompok A, B, C kemudian mendukung Pak Prabowo.
Itu bukan berarti kemudian Pak Prabowo sama dengan mereka.
Visinya sama. Ini kan terkait dengan elektoral pada saat itu.
Mereka mendukung Pak Prabowo bukan berarti Pak Prabowo sama dengan sikap politik mereka.
Mungkin bisa jadi mereka nggak bersetuju dengan Pak Jokowi.
Kan begitu saja pada saat itu ya, itu pertama.
Kemudian kedua, bagaimana mungkin bisa menyebut Pak Prabowo tidak pro HAM?
Atau tidak apa namanya, tidak pro Pancasila dan sebagainya.
Mati dan siap mati untuk negeri.
Kan dengan beban kasus yang sebelumnya itu mungkin yang.
Stigma itu kan selalu menjadi alat kampanye negatif dan kampanye hitam buat Pak Prabowo.
Dan itu bak kaset kusut yang terus diulang kan pada momentum momentum politik.
Ketiga Pak Prabowo berkontestasi, itu pertama ya.
Jadi kalau kemudian ada tadi statement.
Dari Bung Usman terkait dengan.
Gerindra kurang Pancasila, saya pikir nggak relevan sama sekali.
Justru komitmen utama dan selalu disampaikan Pak Prabowo.
Kenapa kita mencari teman kerjasama politik yang.
Kalau dalam bahasa Gus Jazilul sekufu begitu.
Artinya yang punya komitmen sama merawat Pancasila, NKRI, persatuan dan sebagainya.
Nah, kemudian momentum politik 2024 ini menjadi momentum progresif.
Artinya progresif harus lebih baik dibandingkan 2000.
Makanya kalimat yang kami gunakan dan kami bersepakat dengan teman teman PKB.
Kita harus pastikan kontestasi ke depan itu kontestasi yang mengembirakan.
Gembira ria bahasanya begitu.
Dan kita ingin pastikan tadi dendam politik, benci politik.
Itu dikubur dan melihat kompetisi politik itu sebagai, kalau bahasa saya itu.
Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, bukan kemudian berlomba-lomba merawat.
Dan melampiaskan benci politik dan dendam politik. Nah,
Nana jangan lupa loh, di negeri ini ada itu orang yang sengaja merawat dendam politik.
Dan benci politik sebagai komoditas dan itu tidak sehat.
Lagi nanti. Dan itu tidak boleh. 2024.
Oke lah, yang sesuatu yang sudah lewat kita lalui.
Dan kita harus perbaiki terus menerus.
Oke, saya ingin tanya ke Gus Jazil tadi.
Kalau menurut Mas Usman nggak ketemu ini titiknya, basis politiknya antara Pak Prabowo yang abangan.
Kemudian Gus Ami ataupun Caimin yang santri. Jadi titik ketemunya ini titik pragmatisme.
Titik kepentingan, titik kursi, titik tiket untuk menuju pilpres jawabannya.
Jadi justru itu semakin menegaskan bahwa PKB itu menghargai keberagaman.
Berkomunikasi dengan siapa.
Jadi kalau politisi ditanya apa langsung.
Ya kan gitu, justru dengan Gerindra katakan kita tidak pernah ada masalah dalam konteks visi kebangsaan.
Kita ini hidup di negara yang sama.
PKB sangat menghargai pluralisme.
Nah, kalau disebut soal visi tadi, kalau Gus Muhaymin jelas visinya.
Beliau membuat visi tentang visi Indonesia sejahtera.
Nah, ini yang kemudian ingin dibangun oleh PKB, oleh Gus Muhaimin.
Karena negara yang besar ini, keragaman salah satunya ditopang, dijaga oleh nilai-nilai yang selama ini dikembangkan, dijaga oleh PKB.
Tapi masyarakat kita yang di bawah, termasuk konstituen PKB, sesungguhnya belum menemukan kesejahteraan.
Ini justru tantangan dari seorang pemimpin.
Gus Muhaymin yang lahir dari kalangan santri harus mampu juga mengangkat para santri ke derajat yang sejahtera.
Nah, soal misalkan dengan Pak Prabowo yang dianggap memang jauh, nanti diinsafkan kalau ada yang salah. Gitu aja.
Oke, nanti di.
Nanti kalau ada yang kurang di kita biar ditambah oleh Pak.
Saling melengkapi kalau misalnya berbeda. Oke.
Justru kita tidak dalam posisi menyalah nyalahkan, tapi posisi memberikan saling penyadaran dan memberikan nilai tambah.
Oke, saya ingin tanya ke Mas Philips analisisnya.
Kalau tadi meskipun tidak ketemu titiknya.
Saling melengkapi kalau menurut Gus Jazil.
Tapi di sisi lain tadi isu-isu yang muncul ternyata isu HAM tidak masuk, tidak menjadi concern.
Berarti artinya peluangnya Pak Prabowo dengan tambahan perlengkapan dari PKB, dari NU, kemudian isu HAM tidak ada.
peluangnya besar dong pada pilpres dua ribu dua puluh empat
Itu hitungannya Gerindra dan PKB.
Masalahnya kan yang pertama yang mau saya sampaikan ya.
Kita harus hargai partai partai yang sejak dini sudah mendeklarasikan koalisi.
Ini saya kira penting.
Dibandingkan dengan kebiasaan menunggu sampai detik terakhir masyarakat bertanya-tanya.
Masyarakat tidak sempat mengevaluasi.
Apa yang dilakukan hari ini kan mengevaluasi pola koalisi itu.
Tradisi baru lah ya.
Dan ini mungkin karena hitung mundur juga.
Teman-teman partai tahu persis pendaftaran terakhir nanti bulan Oktober 2023, pilpresnya Februari.
Waktu kampanyenya cuma 3 bulanan, 4 bulanan.
Nggak mungkin gitu.
Karena itu mereka harus berlomba-lomba.
Dalam konteks berlomba lomba ini, akibatnya terjadi yang tadi disampaikan oleh Usman, mungkin.
Bahwa yang terjadi adalah koalisi yang sifatnya memang taktikal.
Bahwa hitung-hitung tadi, kalau Pak Prabowo nasionalis, teman-teman PKB dianggap sebagai religius berkebangsaan.
Tapi yang satu nasionalis monolitis, yang satu nasionalis pluralis.
Satu tambah satu jadi dua.
Menurut hitungan Gerindra.
Bisa minus itu.
Saya bisa jelaskan.
Nanti kita bahas nih.
Bukan ala rabat.
Tuduhan itu serius loh bagi seorang prajurit seperti Pak Prabowo dan Gerindra yang isinya sangat beragam.
Berangkat cuma dari tuduhan karena ada yang mendukung Pak Prabowo yang dianggap.
Itu nggak adil menurut saya.
Ketika dalam konteks politik kita berharap dapat dukungan tentu dari semua pihak di kotak suara.
Dan itu adalah nalar yang sangat sederhana sekali.
Tapi kalau kemudian kita menstigma seseorang gara gara ada satu kelompok yang ikut mendukung kita.
Itu jadi tidak fair sekali.
Apalagi kemudian dialamatkan ke partai yang sangat plural seperti Gerindra.
Dari tokoh yang sangat plural seperti Pak.
Prabowo itu saya pikir statement yang penuh sinikal ya, sinis dan sebagainya.
Dan itu tidak sehat bagi kami.
Tapi sebetulnya Pak Prabowo sebagai seorang prajurit, sebagai seorang nasionalis begitu ya, yang pluralis.
Risih nggak sih dengan adanya tuduhan tuduhan itu?
Dengan adanya relawan-relawan yang seperti itu?
Dengan tuduhan tuduhan seperti ini kan kita terganggu.
Tentu sangat terganggu.
Saya saja mendengarkannya terganggu.
Jangan lupa loh, dulu.
Jangankan Pak Prabowo, saya saja.
Yang isunya misalnya apa, saya presiden religion for peace, toleransi.
Tiba-tiba karena ada yang mendukung yang seperti itu dituduh sangat anti toleransi dan sebagainya.
Kenapa? Karena stigma politik.
Dan yang dilakukan oleh Bung Usman tadi ya memproduksi itu secara terus terus.
Jadi melakukan stigmatisasi terhadap satu kelompok.
Dan kelompok A pada satu tokoh.
Berulang ulang supaya diingat pada publik.
Kami seolah olah ya seperti itu.
Nah, itu menurut saya yang berbahaya ya dalam politik.
Apalagi di tengah kita yang sangat beragam.
Dan itu bagi saya itu seperti memupuk dan membiarkan dendam dan benci itu awet.
Oke, semoga nanti 2024 bergabung Gerindra PKB itu stigmanya bisa terlepas.
Silakan Mas Philip diteruskan.
Ya, tapi yang disampaikan Bung Daniel penting.
Kita ini memang dalam berbagai persoalan HAM.
Tidak pernah menyelesaikannya secara tuntas.
Sehingga tentu saja akan selalu ada pandangan pandangan.
Yang kemudian merugikan orang orang yang mungkin dianggap melakukan pelanggaran.
Sementara di sisi yang lain.
Teman-teman yang mengadvokasi isu HAM.
Tidak melihat ada penyelesaian yang tuntas misalnya gitu.
Nah, ini saya kira ini PR bangsa juga gitu ke depan.
Mau PKB, mau Gerindra atau semua.
Bagus juga sebetulnya kalau HAM itu tetap dibicarakan.
Dia bagian yang penting.
Kemarin kalau kita lihat pidato Pak Jokowi 16 Agustus.
Kepres untuk penyelesaian.
Penyelesaian untuk pelanggaran berat HAM masa lalu.
Karena presiden menyatakan di pidato 16 Agustus.
Mungkin teman-teman yang melihat.
Loh, kok pelanggaran HAM diselesaikan secara non judisial?
Nanti ada efek-efek lain lah.
Nah, saya kira karena itu.
Karena masih diangkat juga oleh Pak Jokowi dalam pidato 16 Agustus.
Dia tetap penting.
Nah, kembali ke soal.
Dengan tidak adanya isu HAM.
Kemudian dilengkapi oleh NU.
Saya setuju dengan yang disampaikan Bung Usman tadi.
Bahwa HAM ini ada HAM aspek politik.
Tetapi ada aspek ekonomi.
Dan masyarakat pasti akan terkait soal itu.
Akses pada misalnya bantuan ekonomi.
Ketika masa sulit misalnya.
Dan itu terlihat dalam bagaimana kandidat ini akan menyampaikan visi tentang.
Misalnya bantuan sosial.
Atau kebijakan anggaran.
Dan itu tetap penting saya kira untuk disampaikan.
Dan kalau misalnya.
Saya banyak setuju dengan Bung Usman.
Tapi mungkin ada aspek yang bisa kita punya perbedaan pendapat.
Tujuannya koalisi itu memang melengkapi.
Jadi kalau misalnya partai hanya berkoalisi dengan.
Itu namanya dakwah sama orang beriman.
Jadi dia tidak ada perluasan konstituen gitu.
Dari sisi partai.
Tetapi yang disampaikan Bung Usman juga legitimate.
Bahwa ini ketemunya bagaimana sebetulnya.
Antara PKB dengan Gerindra.
Karena tapi kita bisa lihat karena udah dideklarasi sekarang.
Bung Daniel juga jangan suka cepat-cepat marah.
Bilang orang punya beda pendapat, ini menuduh.
Ini lagi diskusi.
Enggak, saya
saya tidak menudung
Itu kan diproduksi.
Kan kita mau riang gembira.
Kita mau yang gembira nih katanya tadi.
Dan itu tidak sehat.
Apalagi tuduhan itu terus dialamatkan kan.
Jadi peluangnya bagaimana?
Apakah tetap peluangnya terbuka lebar?
Karena isu-isu HAM itu tidak masuk menjadi.
Kemudian sudah dilengkapi oleh NU.
Tadi Anda belum jawab nih.
Atau malah ke depannya itu nanti bisa dicari tahu.
Oleh para pemilih.
Dilihat dari survei.
Isu-isu HAM tidak masuk.
Tetapi pada sisi yang lain.
Tadi di awal.
Ada paparan tentang beberapa lembaga survei tentang elektabilitas.
Paling tidak dalam survei yang disampaikan tadi.
Beberapa bulan yang lalu nomor satu.
Sekarang nomor 2 atau nomor 3 gitu.
Mungkin tidak ada korelasi.
Antara bahwa tidak ada.
Isu HAM yang diperhatikan oleh.
Suara Pak Prabowo.
Jadi nggak ada korelasinya.
Nggak ada korelasinya. Bahwa isu HAM tidak dibicarakan.
Oleh masyarakat hari ini.
Itu tidak serta merta berarti.
Atau isu HAM dilupakan.
Oke, tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Mas Usman, nanti Anda.
Ke mana-mana, tetap bersama kami.
Akan kembali sesaat lagi.